Sebuah layanan ojek dirintis di Yogyakarta untuk menyediakan sarana transportasi yang nyaman untuk disabilitas.
Unik karena para pengendaranya pun orang-orang yang punya kebutuhan khusus.
Kira-kira seperti apa ya?
Ini dia liputannya yang sekaligus harus menutup perjumpaan kita di CNN Indonesia Tech News edisi kali ini.
Jangan lupa, tayangan-tayangan kami selalu bisa Anda saksikan di channel YouTube CNN Indonesia di playlist Teknologi dan Gadget.
Saya Aziza Hanum pamit undur diri, jangan pernah berhenti untuk berinovasi.

Bersama Triyono, saya diantar keliling kota Yogyakarta.
Meskipun cacat pada kedua kakinya, pria lulusan Universitas 11 Maret ini tetap semangat mengembangkan usaha yang dirintisnya sejak tahun 2005.
Diva Bike adalah sebuah terobosan baru moda transportasi.
Di mana pengemudinya adalah penyandang disabilitas.
Awalnya pelanggan transportasi ini hanya diperuntukkan bagi penyandang disabilitas yang kerap kesulitan bermobilisasi.
Karena mereka nggak punya pilihan lain, Mas. Mungkin ya bisa nggak bisa, tetap kita yang harus nganter gitu ya.
Ya wes kita antarkan.
Karena juga ada tuntutan kemanusiaan juga kan yang harus kita berikan gitu. Di samping pelayanan.
Tapi yo kemanusiaan terus.
Paling utama lah. Lambat laun.
Diva Bike mulai
Melebarkan sayapnya.
Dengan pelanggan dari berbagai kalangan. Kendaraan pun.
Sesuaikan dengan kondisi fisik sang pengemudi, baik dari posisi rem, gigi.
Kenyamanannya. Ini kan motornya custom terhadap drivernya ya, Mas, ya. Berarti kalau ada penyandang disabilitas.
Misalnya anggota gerak yang mana yang bermasalah atau kurang, berarti disesuaikan dengan kondisi motor. Ya, kondisi motor. Ini nanti juga apa?
3 tahun beroperasi, pengemudi disabilitas Difabike kini berjumlah 22 orang.
Mereka dipilih berdasarkan kriteria yang ketat.
Apa kalau wawancara kalau yang lain kan cuma di meja
Kalau kita enggak, kita ajak jalan, kita ke rumahnya.
Jadi tahu betul emosinya, terus karakter difabelnya.
Karena kita bersinggungan dengan pelayanan terhadap difabel yang lain.
Ya harapannya difabelnya jangan berat-berat.
Tapi emosinya juga bagus.
Jadi minimal kelihatan dia nanti masih bisa kita edukasi lah.
Pengguna Diva Bike dulu banyak menggunakan sambungan telepon.
Namun seiring berkembangnya arus digitalisasi,
Triyono pun menciptakan aplikasi Diva Bike.
Yang ramah bagi penggunanya.
Yang kedua ini kita kelemahan-kelemahan yang pertama.
Dan masukan-masukan yang pertama kita ringkes.
Sekarang kita hanya punya tiga produk, empat produk, dan ukurannya kita gede-gedein.
Nah, ini karena teman-teman kan tidak semua normal.
Secara tanda kutip untuk jari-jarinya.
Jadi kalau ukurannya itu terlalu kecil, nyentuhnya nanti Agak sulit. agak sulit ya.
Dan itu bermasalah.
Tidak hanya jasa transportasi, aplikasi ini juga menyediakan jasa kurir paket.
Mudah diakses, serta semakin luas menjangkau penyandang disabilitas.
Menjadi kekuatan aplikasi Difabike.
Hingga saat ini tercatat 1.300 penyandang disabilitas dari Yogyakarta dan sekitarnya.
Yang menjadi pelanggan Diva Bike.
Karena untuk kami terutama yang misalnya tidak bisa transfer.
Pindah ininya kesulitan untuk pindah, duduknya kan enak dengan langsung.
Berawal dari sulitnya mendapatkan akses.
Yang berusaha meningkatkan taraf hidup dan kesejahteraan para penyandang disabilitas.
Dengan segala kemudahan dan kenyamanannya.
Ruli Kurniawan, Yogyakarta.